Bener kata Pak Haji.
Harga diri lu di mana?
Takut lu. Payah lu, Pul.
Pul, ane Mali sama Haji Muhyiddin.
Siap mengawal lu garda paling depan.
Jangan takut, ada tiga kita bertiga.
Kalau gitu, oke lah.
Sekarang aye bakal labrak Haji Sulam.
Tapi gerobak titip ya.
Lu ngambil wudhu apa?
Mandi bebek lu, ha?
Lu kagak tahu cara ngambil wudhu yang baik?
Jangankan wudhu, Pak Haji.
Mandiin mayat aja gue juga bisa.
Ntar Pak Haji jadi mayat, gue yang mandiin ya.
Ada masalah, Pak.
Gimana sih ini?
Wah, ini kerjaan siapa lagi nih?
Ini pasti Sulam punya perintah ini.
Ini si anak buah yang satu lagi nih, Sobari nih. Aduh, aja jalannya ke orang ngambil gaji. Apa sih?
dar percuma gua cerama epon asem buahnya juga asem
Dar. Ah, percuma gue ceramah, pohon asem, buahnya juga asem. Udah. Dar, gue dikata pohon asem, tempat memendi pada ngumpul.
Eh Dar, kalau dilihat dari mukanya tuh.
Forumnya Haji Sulam kayaknya lagi ada masalah besar.
Pastinya sih iya, Bari.
Tapi kalau lo penasaran pengen tahu,
Lu cek aja ke minimarketnya Haji Muhyiddin.
Nah, emang sih minimarketnya Haji Muhyiddin tuh tempat segalanya informasi.
Buat fitnah keluarganya Haji Sulam.
Lu tahu tuh.
Kalau lu penasaran, lu cek aja langsung sana.
Nggak perlu ajak gua.
Sorry, gue balik dulu pengen nonton bola.
Ye, setil lo, Dar.
Disuruh aksi aja lo kabur.
Dasar badar, dadar gulung.
Haji Sulam kenapa, Pak Haji?
Kok tadi kelihatannya pergi.
Ya, Haji Sulam tuh tahu sendiri adatnya.
Kalau sudah merasa terdesak, terus kabur dah.
Lah, emangnya Pak Haji Sulam malu kenapa, Pak Haji?
Dia itu kena ulahnya sendiri.
Mentang-mentang ekonomi agak longgar.
Terus nuduh-nuduh orang dah nyolong dompet bininya.
Yang lebih miskin dari dia.
Itu kan jolim namanya.
Sampai segitunya, Pak Haji.
Ntar makan gituan ompong dah.
Roh, di luar udah rame tuh.
Iya sih, Bang.
Roh juga denger selentingan itu waktu Roh belanja sayur.
Roh juga jadi bingung.
Lu nggak nuduh si Peh yang ngambil dompet lu kan?
Kayak yang dituduhin sama Haji Muhyiddin.
Roh gak bakalan nuduh begitu.
Roh cuma lupa taruh dompetnya itu di mana.
Emang sih Roh kasih duit si Ipe.
Tapi Roh ambilnya bukan dari dompet.
Dompet Rontu ketinggalan di taksi, Bang.
Iya, bisa jadi gitu.
Dasar.
gak boleh hilang
Mulutnya tuh kayak kompor gas.
Nggak boleh keluar dikit, bocor dikit.
Tuh kerannya tuh langsung aja nyamber tuh.
Apinya dari mulutnya.
Gue tuh udah kapan-kapan pengen ngerawak aja tuh mukanya.
Ada orang sih buruk banget seumur.
Gak baik tuh mikir kayak gitu.
Jangan ah. Sekali-kali lu.
Kek. Jadi kompor gas gitu, Lam.
Terus nanti dari mulut lu keluar itu apa?
Api terus nyembur ke mukanya si Muhyiddin.
Kebakar hitam semua itu.
Mukanya itu syukurin deh gua kalau begitu.
Belum kena batunya aja, ya Rok ya.
Habis gua bilang keluarga si Sulam.
Terus ngacir deh dia.
Emang mirip bebek.
Siapa yang mau dibebek?
Eh, Haji Sulam.
Bilang aja gua.
Pikirannya Pak Haji sama yang kita pikirin, Li.
Sialan banget lu.
Ini beneran lucu.
Suami korban, Saipul tuh.
Mau beli bubur nih, Pak Haji.
Siapa yang mau dibubur lu?
Si Sulam.
Semalam si Sulam udah gue gebrek.
Malu dia depan umum.
Habis sok-sok nuduh orang sembarangan sih.
Lu kagak marah bini lu itu nyolong gitu?
Kata bini aye si Ipe.
Bu Haja Rodia kagak bakalan ngomong kayak gitu, Pak Haji.
Eh, bini lu boleh saja kagak percaya.
Karena kan dia perempuan.
Kan lu suaminya.
Hah, lu terima istri lu dituduh begitu?
Lu itu harus bisa membela kehormatan istri lu.
Jangan dihina melulu sama orang.
Dan lu jadi suami jangan diam aja.
Bener kata Pak Haji.
Harga diri lu di mana?
Ane Mali sama Haji Muhyiddin.
Siap mengawal lu.
Garda paling depan.
Jangan takut, ada tiga kita bertiga.
Kalau gitu, oke lah.
Tapi gerobak titip ya.
Pul, lu pasti salah paham.
Bu Haji tuh gak pernah ngomong.
Dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Masalahnya belum tahu juntrungannya.
Salahnya benernya belum ketahuan.
Jangan main tuntut aja.
Eh, Pak Haji.
Apa yang diomongin Pak Haji Muhyiddin itu bener.
Soalnya Pak Haji udah nuduh bini aye ngambil dompetnya Bu Haji Rodiah.
Emang lo ngerti masalah hukum?
Lu mau berurusan sama hukum?
Lu pikir mudah berurusan sama hukum?
Kalau bisa nih kita ngindarin berurusan sama hukum.
Ternyata soal dompet aye.
Aye mesti datengin si Ipe deh kemari.
Biar masalahnya cepat selesai.
Sekarang tolong ke rumahnya Bu Ipe ya.
Ini penting banget.
Kayaknya suaminya Bu Ipa itu.
Nuntut Bang Sulam.
Cepetan ke sana disusul ya.
Baik, Bu Hajah, kalau gitu Lela lewat samping aja ya.
Kagak usah takut, Pul.
Ini urusan harga diri lu sebagai laki-laki.
Jangan takut dengan gertakan si Sulam.
Harus berani dong, semangat.
Baik deh, Pur.
Kalau mau lu begitu.
Itu.
Bang Haji Yabanin.
Bang Haji mah gampang.
Ame anaknya Pak Sukardi.
Yang komandan polsek di sini.
Pak Haji Muhyiddin gimana?
Mau laporin saya juga?
Mendingan Lela gue langsung ke sana aja deh, ya.
Tadi Bu Haji Rodia pesen.
Kalau Bu Ipe harus segera ke sana.
Sekarang juga, Bu.
Gua kok dibawa-bawa, Lam?
Gue gak masuk urusan ini gue.
intinya jangan nyari nyari aneh dong pul